Tingginya angka penanaman ganja di Aceh membuat pemerintah mencari jalan keluar.
Dengan menghadirkan program penanaman alternatif.
Lokasi perontohan penanaman ditetapkan di tempat yang dulu kerap ditemukan ladang ganja.
Yaitu di kawasan Lamtebah, Kabupaten Aceh Besar.
Penanaman ganja dan peredaran narkoba serta obat-obat terlarang di Aceh cukup marak.
Bahkan pemerintah Aceh mengakui 52 hingga 75% penghuni lembaga pemasyarakatan di Aceh.
Adalah terpidana kasus narkoba.
Untuk itu, Badan Narkotika Nasional dan Kementerian Pertanian bekerja sama dalam sebuah program pemberdayaan.
Yaitu dengan cara memfasilitasi warga untuk menggarap lahan dan menanam tanaman alternatif.
Seperti jagung, padi, kedelai, dan beberapa jenis tanaman lainnya.
Program ini diharapkan dapat mengubah perilaku masyarakat.
Agar tidak terjerumus dalam jaringan obat terlarang.
Brigade khusus untuk menyelesaikan ini.
Target kami 6 bulan.
Paling lambat Juni tahun depan ini sudah rampung.
Sekali lagi, terima kasih.
Ini luar biasa, Pak Buwas.
Persoalan generasi kita, menyelamatkan generasi kita.
Kalau generasi kita sampai kena narkoba.
Ini negeri bisa kesulitan mencari pemimpin-pemimpin.
Masa depan.
Kebijakan ini diharapkan sukses dan menjadi contoh bagi banyak daerah lain di Indonesia.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.